Hal ini dapat membuat anak merasa lebih nyaman dan membantu menghilangkan panas tubuh.
Tidak akan diterima sebagai tebusan bagi si pelanggar.
Data menunjukkan bahwa jumlah pengguna BTS mencapai 60 juta orang.